Setelah menetapkan 12 tersangka dalam konflik warga di Tanjung Balai, Sumatera Utara,
Kini polisi memburu pelaku yang menyebarkan provokasi isu SARA di media sosial.
Dengan bantuan Kemenkominfo, polisi akan menjerat para provokator di media sosial.
Dengan ancaman pidana 6 tahun penjara.
12 saya dengar. Tapi nanti akan diperiksa yang mana jadi tersangka.
Mana nanti yang mungkin kalau nggak terbukti ya kita akan lepaskan beberapa.
Pak, kembali Situasi aman.
Situasi aman ya, tadi dengan Menkominfo udah bicara.
Karena ini kan kalau menyebarkan berita bohong melalui teknologi elektronik.
Itu ada ancaman pidananya 5 tahun, 6 tahun. 6 tahun itu pasal 27 ayat 2 salah.